Kehadiran siklon tropis Dahlia menimbulkan perubahan cuaca yang signifikan di 5 provinsi di Pulau Jawa.
Dan berpotensi menimbulkan bencana.
BPBD Jakarta menyatakan sendiri mengaku bahwa Jakarta sudah siap dan dalam kondisi siaga selama 3 bulan.
Bahkan sebelum siklon tropis Dahlia dirilis.
Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta, Jupan Reuter, mengatakan Jakarta sebelumnya sudah dalam kondisi siaga.
Menghadapi kemungkinan bencana, khususnya banjir selama 3 bulan ke depan.
Dengan adanya tambahan informasi dari BMKG tentang kehadiran siklon tropis Dahlia.
BPBD selaku koordinator penanggulangan bencana semakin menguatkan koordinasi kepada SKPD terkait.
Selain itu, ia juga mengimbau kepada masyarakat untuk turut ikut serta dalam penanggulangan bencana.
Dengan memberikan informasi ke call center bebas pulsa.
Yang mengatakan bahwa untuk wilayah Jakarta.
Kemungkinan terjadinya pergeseran menengah, pergeseran tanah itu untuk DKI itu ada di dua wilayah kota.
Yaitu di wilayah Jakarta Selatan sama Jakarta Timur.
Untuk wilayah Jakarta Selatan itu ada di 8 kecamatan.
Pergeseran tanah itu yang seperti yang terjadi beberapa waktu lalu.
Misalnya tuh Kecamatan Jagakarsa, Tebet.
tahan cilandak pasar minggu

hidadyat komerasi allah
rehat belakang milik berberalleh yang disuruh menghasilkan kegabalan
terima kasih saya backyard com